Korban kecelakaan bus maut di Subang, Jawa Barat masih menjalani perawatan secara intensif.
Di ruang ICU Rumah Sakit Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Seluruh korban yang dirawat mengalami luka berat.
Ketujuh korban kecelakaan maut rombongan pelajar SMK Lingga Kencana Depok, Jawa Barat.
Yang dirawat di Rumah Sakit UI Depok masih menjalani perawatan secara intensif.
Para korban berada di ruang ICU dan belum dapat dipindahkan ke ruang perawatan.
Karena kondisinya mengalami luka berat.
Dirut RSUI Dr. Astuti Gianti mengatakan ketujuh korban masih harus mendapat penanganan lanjutan.
Tim dokter dibentuk untuk menangani para korban.
Pasien jumlahnya yang dirawat di RSUI ada 7, semuanya mengalami operasi.
Karena memang yang masuk ke RSUD.
Ini memang pasien yang berat.
Jadi kami melakukan operasi, jadi tim dokter saya bersiap dari jam 7 pagi sampai dengan jam 3 pagi baru selesai operasinya.
Jadi semua pasien masih berada di ruang ICU.
Saya minta doanya mudah-mudahan segera diberi kesembuhan, segera diberi perbaikan.
Jadi sekarang semuanya ada di